Berani sekali kamu. Baiklah, kita mulai.
Panas, Aulia. Kamu rasakan panas sekarang. Rasakan panasnya.
Dulu tuh kita pernah ketemu sekali, tapi sekarang kamu jauh lebih cantik.
Makanya Pak Arman, saya takut nanti diambil orang.
Ya, kalau bisa pernikahannya dipercepat ya. Oh iya, lebih cepat lebih.
Bagus. Dan saya juga udah siapin barang-barang mewah buat ngelamar Aulia.
Nanti bentar lagi diantar ke sini kok. Tapi saya juga mau sebuah ikatan. Ya, lebih baik.
Ada ikatan, jadi Aulia ini sudah menjadi milik Pak Arman.
Iya, tapi minggu ini tuh saya ada kerjaan.
Ke luar negeri satu minggu. Gimana kalau setelah saya pulang dari luar negeri?
Ya, kalau gitu langsung dipakai. Lihat tuh, Pak Arman perhatiannya besar sekali loh sama kamu. Saya akan senyum.
Saya akan senyum dan bahagia melihat Pak Arman.
Ayo sayang, mau dipakein sama Pak Arman.
Kamu kenapa tiba-tiba mau pakai cincin ini?
Ini artinya kamu terima lamarannya Pak Arman.
Aku sama sekali nggak tahu kenapa cincin ini bisa ada di aku.
Kamu gak percaya sama aku?
Kalau kamu gak ngerasa pakai cincin itu dan tiba-tiba ada di jari kamu.
Itu bukti kalau ibu kamu tuh bener-bener hipnotis kamu.
Ibu kamu gak punya hati, udah guna-gunain kamu.
Yang aku ingat terakhir kali, ibu bisikin aku di kuping.
Aku udah jadi calon istrinya Pak Arman.
Aulia, sekarang aku mau kamu buang cincin itu.
Kalau kamu mau jadi istri aku, kita kabur.
Tapi kalau kamu mau jadi istri Pak Arman,
Kamu pakai cincin itu tapi kamu tinggalin aku.
Tapi aku takut sama ibu.
Kita pergi yang jauh, Aulia.
ibu kamu gak akan tahu
Ibu kamu gak akan tahu kita ke mana.
Ibu pasti akan tahu.
Sejauh apa pun kita pergi, ibu pasti tahu.
Udah kamu gak usah pedulin itu, ya.
Sekarang aku tanya, kamu mau ikut aku apa enggak?
Kalau gitu aku mau kamu buang cincinnya.
Nggak mau buang karena itu berlian.
Aku takut sama ibu.
Biar aku aja yang buang.
sampai ketemu lagi
Saya kurang enak badan, kurang sehat.
Oh ya, nggak apa-apa.
Paling nanti hasil meetingnya saya report ke Bu Risma.
Ya, makasih ya.
Oh ya, sama satu lagi saya mau menyampaikan kalau.
Soal pernikahan saya dan Aulia.
Saya mau percepat jadi lusa.
Oh, lebih cepat lebih baik.
Tapi Bu Risma harus tahu.
Kalau sampai pernikahan saya dan Aulia gagal.
Saya bisa tuntut Bu Risma dan pasal penipuan.
Karena saya sudah mengeluarkan uang yang sangat banyak untuk Aulia.
Udah, Bapak tenang aja.
Pokoknya itu saya atur semuanya.
Yang jelas saya jamin kalian akan menikah.
Kalau gitu saya permisi.
Ya. Oke, terima kasih ya.
Calon suaminya yang sudah saya pilih untuk dia.
Ingin menuntut saya dan mengambil semua seserahan.
Dia ingin melaporkan saya ke polisi.
Sebagai tindakan penipuan. Saya tuh takut sekali.
Terus apa yang tante lakukan?
Saya mengeluarkan semua keahlian saya.
Saya lakukan guna-guna kepada dia.
Saya akan lakukan apa pun supaya tujuan saya tercapai.
Sayang, sudah.
Aulia, kamu gak usah takut.
Kamu harus yakin kalau kita akan selalu bersama.
Jadi begini, Pak Penghulu.
Saya di sini diminta Nak Ardi untuk menjadi saksi sekaligus walinya.
Karena memang selama ini Nak Ardi dengan calon istrinya tinggal di rumah kami.
Ardi, kamu pria yang baik.
Makanya saya mau jadi saksi di pernikahan kamu.
Makasih ya bapak-bapak dan ibu-ibu yang mau jadi.
terus memahami kondisi saya dan aulia
Terus memahami kondisi saya dan Aulia.

terus memahami kondisi saya dan aulia
Baiklah, bapak-bapak dan ibu-ibu.
Tampaknya acara ijab kabul sudah bisa kita mulai ya.
Pak.
Kaca Benggala kebanggaanku.
Tunjukkan di mana anakku.
Baiklah, kita mulai latihan sebentar ya.
Coba yang tenang.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Panas, Aulia.
Kamu rasakan panas.
Rasakan.
Panas.
Tunjukkan di mana anakku.
Baiklah, kita mulai latihan sebentar ya. Coba yang tenang. Bismillahirrahmanirrahim.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Panas, Aulia. Kamu rasakan panas sekarang.
Rasakan panasnya.
Cepat bawa Aulia. Aulia. Aulia. Maaf bapak-bapak dan ibu-ibu, tampaknya acara ijab kabul kita pada hari ini belum bisa.
Kita lanjutkan. Karena percuma saja kita memaksakan apabila kondisi salah satu mempelai dalam keadaan.
Belum siap. Nardi, kamu yang sabar ya. Nanti kalau Alia sudah baikan, ijab kabulnya bisa kita lanjutkan.
Udah dingin kan? Udah pol nih, Nak.
Aulia berubah, Pak. Ibu takut.
Pokoknya ibu gak mau dia di sini, Pak.
Tenang sekarang, tenang, tenang.
Kalau Bapak nggak mau mengusir dia, Ibu yang pergi, Pak. Ibu takut. Ibu pergi.
Bu. Aulia, kamu harus pulang. Kamu jangan lawan ibu.
Siapa sih, ganggu aja.
Bu Risma ini dukun ilmu hitam?
Saya ini pengusaha sukses.
Dan ini salah satu sarana saya.
Sekarang Bapak percaya kan?
Aulia di sini buat apa, Bu?
Itu cara saya untuk
Mengembalikan Aulia pulang ke rumah ini.
Dan menikah sama Pak Arman.
Janji dia pasti pulang.
Kalau gitu aku tunggu Aulia.
Kamu bawa pulang ke sini buat aku.